Puluhan warga mengantri untuk menukarkan uang rupiah ke versi lama ke versi baru.
Baru saja saya sampaikan ya dan sudah terrealisasi.
Dan beberapa jam yang lalu diluncurkan oleh Gubernur Bank Indonesia.
Sejak pukul 10 pagi, puluhan warga sudah mengantre untuk bisa menukarkan uang mereka pada petugas Bank Indonesia.
Yang melayani penukaran uang di pusat perbelanjaan Blok M, Jakarta Selatan.
Rasa penasaran dengan desain baru uang rupiah menjadi alasan warga untuk menukarkan uang mereka.
Pecahan uang rupiah desain baru ini mulai dari uang kertas 100 ribu rupiah hingga uang logam 100 rupiah.
Tersedia di lokasi penukaran.
Pertama saya mau tahu ya jenis perbedaan uang baru dengan uang yang beredar sekarang.
Yang pertama, yang kedua.

Warna uang baru dengan uang yang beredar sekarang kan berbeda.
Dan ketiga, saya juga butuh uang receh.
Uang puluhan buat kembalian usaha.